Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI menganggap libur Natal dan Tahun Baru kali ini bisa menjadi
Momen kebangkitan bagi pariwisata Indonesia setelah dihantam pandemi hampir 3 tahun.
Terakhir. Seminggu jelang perayaan Tahun Baru, PHRI menyatakan hingga saat ini tingkat keterisian
Keterisian hotel pada libur Nataru tahun lalu secara year on year. Sementara untuk daerah lain,
Melonggarkan pergerakan dan aktivitas masyarakat serta pelonggaran syarat berpergian antar daerah.
Menjadi salah satu faktor pendukung meningkatnya jumlah wisatawan. Walaupun posisinya masih lebih.
Rendah dari 2019, tapi kan selisihnya juga tidak.
Menjadi satu indikator bahwa pergerakan itu tumbuh tahun 2022 kan itu dulu nomor satu. Itu tidak ada lagi.
Pembatasan pergerakan, penutupan border, termasuk himbauan ASN tidak boleh berlibur, kan tidak ada sampai.
Sejauh ini. Insya Allah sampai tutup tahun itu tidak terjadi lagi, sehingga peluang peningkatan itu.
Terjadi. Baik Natal maupun pergantian tahun baru kali ini terjadi pada akhir pekan. Tidak adanya hari
Libur tambahan yang diberikan pemerintah membuat peluang wisatawan dalam kota bertambah karena.
Sempitnya durasi waktu untuk berlibur keluar kota. Sama seperti yang sudah-sudah, selain menawarkan
Jasa menginap, sejumlah hotel juga menawarkan acara hitung mundur pergantian tahun bersama di area.
Hotel. Hal ini bertujuan untuk menarik minat tamu untuk menginap di hotel. Peningkatan keterisian kamar hotel yang diklaim
peningkatan keterisian kamar hotel yang diklaim phi

Mereka menambahkan, biasanya puncak reservasi kamar hotel terjadi 1 atau 2 hari menjelang malam pergantian tahun.
Itu telah mempersiapkan berbagai macam penawaran untuk para tamu dan juga untuk masyarakat di Jakarta dan juga Indonesia.
Untuk perayaan libur Natal dan juga Tahun Baru, antusiasme masyarakat ini cukup tinggi untuk dapat merayakan di Jakarta, khususnya di hotel.
Jadi untuk tingkat hunian hotel kita itu sangat tinggi untuk saat ini.
Dan biasanya untuk malam tahun baru itu biasanya H-2 atau H-1 demand-nya akan semakin meningkat.
Meski aktivitas industri perhotelan dan pariwisata belum kembali sebaik 2019 lalu,
Namun melihat tren saat ini, para pelaku usaha optimistis pariwisata Indonesia akan membaik pada 2022.
Dan semoga sekarang kita semua berharap ya sesuatu yang positif kembali normal lagi.
Dan untuk saat ini.
Kita semua melihat ya bahwa Indonesia dan dunia mungkin membaik ya.
Jadi besar harapan kami bahwa tidak hanya tahun baru, tapi tingkat okupansi bisa kembali sebelum ke era pandemi.
Meski tren industri pariwisata mulai membaik, namun PHRI tidak menampik bahwa pandemi masih ada.
PHRI mengimbau agar pelaku usaha tidak lengah dan meminta protokol kesehatan di kawasan hotel dan restoran tetap dijaga selama libur Nataru.
Tujuannya untuk menghindari kasus.
COVID-19 klaster hotel dan restoran yang dapat berdampak negatif bagi pertumbuhan industri ini.